Kita ke informasi pertama. Pantauan lalu lintas arus balik di wilayah jalur selatan Malangbong, Kabupaten Garut terpantau sudah mulai padat ke arah Limbangan Minggu pagi.
Tim CNN Indonesia memantau dari arah Malangbong menuju Limbangan, Kabupaten Garut, Jawa Barat, Minggu pagi sudah mulai dipadati oleh kendaraan yang didominasi mobil pribadi dan sepeda motor.
Sejak pukul 10, sistem one way pun diberlakukan untuk mengurai kemacetan yang ada selama kurang lebih 2 jam, dimulai dari titik Malangbong hingga Cikaledong.
Beberapa petugas kepolisian dari Polres Garut nampak berjaga-jaga dan di sepanjang jalur termasuk juga di pertigaan Sasak Besi untuk membantu mengamankan lalu lintas.